Kemungkinan besar istri Anda keracunan zat tersebut.
Apa itu berbahaya, dok?
Sangat berbahaya, Pak.
Itu bisa mengganggu fungsi darah dan jantung.
Karena itu tadi.
Jantung istri Bapak sempat berhenti.
Tapi istri saya nggak akan kenapa-napa kan, Dok?
Kami sedang berusaha, Pak.
Saat ini istri Bapak masih tidak sadarkan diri.
Sekali siapkan atropin, segera ya.
Yang kuat ya.
Saya akan tunggu kamu.
Saya nggak peduli apa apa lagi sekarang.
Saya hanya peduli sama kamu.
Saya mohon bertahan ya.
Setidaknya buat Reina.
Jangan biarkan saya dihantui rasa bersalah.
Di sepanjang hidup saya.
Tidak ada respon, jantungnya makin lemah.
Henti jantung, Dok.
karena kamu bertahan
Gimana keadaan istri saya, dok?
Dari tube racun yang diberikan oleh rekan Anda.
Ditemukan zat dioksin.
Istri Anda keracunan diet tersebut.
Apa itu berbahaya, dok?
Sangat berbahaya, Pak.
Itu bisa mengganggu fungsi darah dan jantung.
Karena itu tadi.
Jantung istri Bapak sempat berhenti.
Tapi istri saya nggak akan kena.
Kenapa kan, Dok?
Kami sedang berusaha, Pak.
Saat ini istri Bapak masih tidak sadarkan diri.
Kami berikan obat penenang dosis tinggi.
Setelah ini pasien akan kita bawa ke ruang ICU.
Belum pulang, Bu.
Kiki juga kurang tahu, Bu.
Sampai sekarang belum ada kabar.
Oma telepon dulu ya.
Andin ke mana sih?
Gue jadi kepikiran.
Gue ngeri ada apa-apa sama Andin.
Aduh, ini Andin gak aktif lagi. Coba saya.
Al dulu.
Aku sama Andin lagi ada di rumah sakit Jakarta Hospital, Ma.
Sekarang Andin mau dibawa ke ICU.
Kalau gitu tunggu mama ya.
Mama ke sana sekarang.
Andin di rumah sakit.
Nanti saya cerita ya.
Ki, kamu siapin bajunya Andin sama Al.
Habis itu kamu temenin saya ke Jakarta Hospital ya.
Mirna, kamu temenin Rena di rumah ya.
Mama di rumah sakit.
Oma ke rumah sakit dulu ya.
Nanti Rena ketemu mama kalau mama udah sembuh ya.
Kamu di rumah sama Ncus ya.
Tapi kamu di rumah dulu ya.
Oma ke rumah sakit.
Temenin mama. Nanti kalau mama udah sembuh, Rena ketemu mama ya.
Aku gak nyangka Rena bisa punya ikatan cinta yang begitu dalam dengan Andin.
Sejak di sekolah tadi.
Dia sudah bisa merasakan sesuatu terjadi pada Andin.
Padahal mereka bukan ibu dan anak sedara.
Jadi gini, Om.
Mbak Andin sama Mas Al itu berantem lagi.
Terus Mas Al pergi.
Andin dan Al bertengkar tadi.
kenapa mereka bertengkar